Kebangkitan bagi jawara bulu tangkis Indonesia untuk menuju ajang lebih bergengsi.
Saya sudah bersama juara tunggal putra All England 2000.
Untuk Jojo rasanya bisa dapat double congratulations.
Karena menang All England dan juga rasanya bolehlah dibilang a newlywed.
Dan triple congratulations karena ternyata saya dengar sudah mau punya baby.
Aku seneng kalau dia udah ketawa ngakak gini.
Karena dia tahu pasti sebentar lagi akan ada sesuatu untuk dia.
Aku mau disclaimer dulu ya.
Karena melihat ada video ditanya ke Oni.
Oni jawabnya begini, kita lihat dulu nih.
Nggak gitu setelah senang. Ya udah gitu. Ya Allah, nanya mulu.
Ya Allah, nanya gitu melulu.
Kenapa? Emosi karena pertanyaan.
Turnamen gitu biasa tuh, apalagi mungkin yang kemarin.
Kebetulan di situ itu tadi video wawancara terakhir sama media kita, media PBSI dan media Indonesia beberapa juga ada yang datang.
Iya, jadi dari total mungkin ada 8 atau berapa wawancara, interview, sama semua.
Pertanyaannya mirip-mirip semua. Yang satu, gimana perasaannya?
Kedua sama, ketiga sama, nah yang terakhir sampai ke 8 gitu. You feel?
Kayak nak jawabnya, aduh, capek juga.
Makanya aku mau disclaimer, aku nggak akan nanya gimana rasanya daripada bilang, "Oh, ya Allah, nanya itu dulu."
Baiklah, kalau gitu pertanyaanku adalah, lain kali sebelum aku lupa.
Kalau ditanyain gitu, semoga kalian akan selalu jadi juara.
Kan pasti ditanya dong gimana perasaannya.
Nanti jawabannya gini aja, Oni, lu kan agak belagu orangnya kan.
Jadi kamu bilang gini aja, menurut Ngana, nah, gimana rasanya jadi juara?
Menurut lo, kita latihan.
Kalau gitu pertanyaanku gini. Kalian kan bersahabat.
Bagaimana rasanya Jojo mengalahkan sahabat sendiri?
Apakah ini sebuah pengkhianatan terhadap persahabatan?
Ya sebenarnya nggak, bukan pertama lah, maksudnya ini pertandingan ke-10 tadi juga.
Dan mungkin di final udah 2 atau 3 kali kayaknya.
Iya, benar benar. Sempat Ginting yang menang juga, sempat saya menang juga.
Jadi memang ya kalau udah ketemu di lapangan ya udah jadi musuh lah gitu.
Ini sejarah 30 tahun akhirnya kita punya pemenang tunggal putra di All England.
Kalian aja belum lahir waktu kita merayakan kemenangan itu.
Dan mengulang juga sejarah All Indonesian Final.
Sebenarnya banyak orang yang mengatakan ini bisa terjadi berkat.
Iyalah, ada beberapa faktor lah pasti untuk bisa terjadinya seperti All Indonesian Final juga gitu.
Mengalahkan Axelsen tuh sebuah sesuatu yang pernah Oni rasakan nggak?
Karena kan selama ini berapa, dia 4 tahun terakhir ini Axelsen unbeatable.
Tetapi bisa dikalahkan oleh seorang Anthony Ginting.
Ya memang sebelum-sebelumnya sempat ngalahin juga sih.
Maksudnya kayaknya terakhir di tahun 2020 kalau nggak salah.
Iya, 4 tahun lalu. Berarti maksudnya ya pernah mengalahkan.
Tapi setelah 2020 sampai kemarin terakhir itu memang Axelsen lebih dominan.
Cuma kan maksudnya yang saya selalu tanamkan sama saya pribadi dan mungkin setiap habis match kan ada interview segala macam.
Suka ditanya, besok lawannya si A nih, gimana menurut kamu gitu.
Ya harapannya gimana ya, pasti setiap musuh, setiap siapa pun lawannya kalau udah masuk lapang ya punya chance yang sama sih.
Dan yang terpenting itu tadi gimana kita bisa mempersiapkannya sebelum matchnya gimana.
Terus sampai di lapangannya gimana kita bisa kontrol, manage semua problem, struggle di lapangannya dengan baik apa enggak.
Dan kalau kita bisa, ya itulah kita bisa jadi.
Nih, tapi kan ekspektasi orang tuh sebenarnya sangat terukur ya untuk kalian berdua.
Itu sebenarnya semua orang udah rasanya ya agak sedikit sorry, pasti menang Axelsen lah karena dia selama ini selalu menang gitu.
Tapi ternyata tetap dia Oni yang menang.
Jujur deh, sebenarnya yakin nggak bisa ngalahin Axelsen? Jujur.
Jujur, ya itu kan tadi kata Mbak Rosi ekspektasi orang.
Itu biarin orang aja yang ekspektasi kayak gitu.
Tapi memang ya kita kalau punya ada pikiran.
Apa nggak yakin nih, ya kita udah kalah duluan gitu sebelum bertanding gitu.
Jadi kayak ya pasti ada, apalagi kayak mungkin beberapa pertemuan sebelumnya nggak pernah menang gitu ya.
Udah berapa lama, udah berapa banyak. Cuman kalau kita timbulin satu pikiran itu ke diri kita sendiri, ya kita udah kurang minus duluan gitu.
Tapi kalau kita punya pikiran, oh kita, oh kayaknya bakal kalah, ya udah kalah dulu gitu sebelum bertanding. Jadi ya siapa pun lawannya sih.
Ya, punya chance dan harapan yang Kira-kira.
Buat Jojo, tadi Jojo udah jawab.
Oni itu dianggap karena bisa mengalahkan Axelsen yang selama 4 tahun ini atau dianggap tidak terkalahkan, itu membuka jalan Jojo untuk juara.
Oni juga merasa bahwa Jo bisa juara tuh karena gue juga loh.
Enggak lah, maksudnya dari perjalanan kita masing-masing sampai di final juga kita punya struggle yang masing-masing gitu.
Semifinal dan kita sampai di final ketemu.
Ya maksudnya lawan-lawan itu semua juga bagus-bagus juga gitu, bukan cuman saya menang lawan Axelsen.
Jonathan juga sebelum-sebelumnya juga lawan rubber juga, ketemunya lawan-lawannya ketat juga.
Jadi ya itu tadi saya bilang, kita sama-sama punya race-nya masing-masing.
Saya sampai semifinal ketemu semifinal terakhir juga rubber lawan Prancis ya.
Jonathan juga sampai di 8 besar rubber, di semifinal juga rubber.
Ya, kita punya race-nya masing-masing lah jadinya.
Hanya Jojo dan Oni tahu lah, sadar ya bahwa sebenarnya dengan di All England ini you guys benar-benar dianggap ya udah nggak bakal juara gitu kan.
Orang underestimate, tidak ada ekspektasi, merasa itu ya.
Nah, kalau misalnya Anda punya kepercayaan diri bahwa ini punya skill,
Semua lawan sama, meskipun itu seorang Axelsen atau nama-nama besar lainnya.
Kalau gitu prestasi untuk memenangkan All England Anda berdua saat ini kok baru sekarang?
Kenapa? Ada apa gerangan?
Ya, balik lagi sebenarnya setiap pertandingan memang nggak mudah gitu.
Jadi apalagi sekelas turnamen All England, turnamen tertua di dunia untuk bulu tangkis, pasti ada pressure-nya sendiri.
Ada ekspektasinya sendiri juga.
Jadi memang nggak mudah untuk jalan itu.
Dan saya sama Ginting juga beberapa kali sudah ikut All England juga.
Ya, kenapa nggak muncul? Kenapa tidak menjadi juara waktu itu?
Cuman maksudnya ya nggak ada hal, ya hal-hal kayak gitu kayaknya kita nggak bisa jawab juga sih jujur.
Dari persiapan, dari latihan, mungkin dari semua segala macam yang kita lakuin di All England All England sebelumnya.
Ya, sama-sama lah ya, mirip-mirip lah.
Menurut Jojo sama Oni, ini menjadi tetap best performance sama dengan yang lain atau memang dengan menjadi juara ini Anda merasa bahwa ya ini memang my best performance dan jadi juara?
Karena bisa aja kan sebenarnya.
Ya, kemarin-kemarin nggak juara ya karena memang
Performance-nya tidak bagus gitu.
Kita ngomong performance bukan soal hasil.
Tapi yang kita rasain, mungkin saya juga ngelihat beberapa matchnya Ginting, match saya juga.
Waktu di All England kemarin mungkin kita dapat auranya untuk ya lebih.
Termotivasi dalam arti pengen berjuang lebih mati-matian lagi dari biasanya gitu.
Jadi itu hal yang mungkin membedakan sedikit lah.
Tapi kalau dari keseluruhan untuk performance sih kita sepertinya nggak jauh berbeda dari pertandingan-pertandingan yang biasa.
Atau mungkin saya mencoba melihat hal lain.
Apakah ada dari sisi support yang berbeda?
Kalau secara skill performance Oni sama Jojo merasa sama.
Yang kemarin-kemarin juga my best performance.
Kenapa nggak, kalau bicara soal best performance, kenapa nggak yang dari dulu?
Sekarang ada semacam sport science, ada tentang psikis.
Karena untuk menjelang Olimpiade juga kan dari PBSI membangun ada namanya tim ad hoc.
Olimpiade, tapi untuk ya road to Olimpiade gitu.
Jadi pertandingan-pertandingan dari mulai awal tahun ini ya sudah berjalan gitu.
Dan ya saya juga ingin berterima kasih juga kepada Ketua Tim Ad hoc Pak Fadil.
Yang udah apa ya, menyediakan lah dari segi sport science, terus dari segi Psikologi juga. Psikologi.
Karena itu hal yang nggak pernah kita pikirkan pengaruh, tapi sangat-sangat berpengaruh.
Karena skill kan misalnya itu memang bisa dilatih.
Tapi kan pasti harus ada support factor lainnya kan.
Dan itu tadi Oni sempat mengatakan kelihatannya kecil, tapi itu pengaruh yang luar biasa.
Ya, mungkin yang saya rasain pribadi karena maksudnya semenjak tim ad hoc ini udah dibentuk.
Saya sering apa namanya ya, kayak diskusi juga sama sport science, sama psikologinya juga segala macem.
Jadi ya psikologi itu kan apa ya, mempengaruhi mental juga lah.
Jadi dia ada input, kamu tuh orangnya gini, harus kayak gini.
Jadi kayak yang sebelumnya kita nggak pernah pikir, gua tuh gini.
Oh, gue tuh gini, jadi ada solusinya kayak gimana gitu.
Mungkin ya kayak ada pikiran misal nih.
Contoh kayak misalnya di dalam lapangan kita udah leading, terus musuh mau nyusul segala macam, pasti ada.
Nah itu sama psikolog jangan ada pikiran gitu timbul gitu.
Meskipun ada timbul, tapi kita yang harus patahin sama pikiran positifnya.
Itu maksudnya, itu kan hal kecil kan, maksudnya kayak sepersekian detik.
Harus diputusin, harus kita benar-benar mantepin di saat.
Iya, harus punya caranya, tahu, ya harus kenal dirinya sendiri dulu gitu.
Baru kita tahu solusinya mesti apa.
Sama Jonathan pasti apa ininya beda, masalahnya beda, sama solusinya juga pasti beda.
Itu yang membentuk Anda, kalian berdua tidak saja menjadi atlet dengan skill yang harus terus dilatih tentu ya.
Tapi ada support system yang juga bisa memaksimalkan skill itu saat di lapangan.
Aku mau kembali soal Axelsen karena Ondine dianggap bahwa ya bisa mengalahkan Axelsen yang membuat
Jadi ada All Indonesian Final dan mengantarkan sahabatmu menjadi juara.
Oni merasa nggak waktu itu dianggap bahwa juri kayaknya berpihak pada Oni karena ada foto dari Yves Lacroix itu bolanya nyangkut di net, tapi jurinya bilang enggak.
Itu nggak tahu sih jujur, karena kadang momen-momen gitu juga apa ya Ju ya?
Ya nggak tahu maksudnya itu foul kah atau apa.
Kita juga nggak tahu karena kadang kalau di posisinya Asasan juga mungkin kita sama ngerasain itu foul.
Tapi kalau di posisi kita, kita nggak tahu apa karena kan keputusan dari wasit kan.
Cuman kalau dari saya pribadi sih, saya nggak ngerasa ada nyentuh net sedikit pun, karena kan berasa gitu kalau kita mukul net segala macam.
Cuman ya mungkin itu tadi, ya udah rezekinya atau mungkin jalannya.
Karena Flashback juga waktu itu Hong Kong kayak lu juga pernah. Mungkin sih jalan sih.
Poin-poin penting juga, maksudnya di poin-poin kritis terakhir gitu.
Jadi memang mungkin udah jalannya juga, karena kan wasit juga mesti mutusin langsung itu foul atau gimana gitu kan.
Jadi ya mungkin ya udah.
Jadi pernah juga ya mengalami merasa ada keberpihakan wasit?
Memang keputusan wasit saat itu aja. Saat itu aja sih. Ya. Ya.
Jadi kalau waktu Jojo menang dari kamu, ada keberpihakan wasit nggak menang?
Bagaimana rasanya mengalahkan sahabat sendiri?
Saya kembali bersama Jojo dan Oni.